Meski belum ada ketegasan, namun sinyal PDI Perjuangan memilih sikap oposisi semakin kuat.
Usai kemarin Ganjar Pranowo mendeklarasikan oposisi yang juga kemudian diamini oleh Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto.
Lalu bagaimana kekuatan oposisi jika nantinya PDI Perjuangan benar-benar memilih oposisi?
Hingga seperti apa juga kontrol terhadap pemerintahan Prabowo Gibran mendatang.
Kita akan berbincang malam hari ini dengan politisi PDI Perjuangan Deddy Sitorus dan Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia
Hanta Yuda. Mas Hanta, selamat malam. Bang Deddy, selamat malam.
Selamat malam, Andre, Bang Deddy. Bung Hanta.
Bang Deddy, jadi ini kemarin Mas Ganjar udah deklarasi oposisi. Ini sikap Mas Ganjar ini sama nggak sih dengan sikap PDI Perjuangan? Tegak lurus juga nggak nih?
Ya, secara pribadi itu kan hak Mas Ganjar untuk mengatakan dia tidak akan bergabung di dalam pemerintahan yang baru.
Itu statementnya persis yang dikatakan bahwa dia tidak akan bergabung.
Tetapi akan memberikan apa namanya melakukan.
Nah, apakah itu sejalan dengan sikap PDI Perjuangan?
Sikap PDI Perjuangan sendiri sampai hari ini belum diputuskan.
Mungkin baru akan dibicarakan saat Rakernas tanggal 24 sampai 26 yang akan datang.
Ya, di situ mungkin kita baru mulai membahas.
Jadi belum ada pembahasan yang resmi terhadap.
Tapi diamini juga tuh sama kemarin Mas Sekjen, Mas Hasto yang juga sama-sama hadir dalam acara Halal Bihalal, Bang.
Ya, Mas Hasto kan harus mengaminin bahwa.
Di luar pemerintahan pun itu adalah bagian dari perjuangan partai politik.
Bagian dari upaya partai politik merawat demokrasi.
Karena kalau tidak ada yang di luar tentu tidak ada yang mengawasi maupun memberikan.
Apa namanya, penajaman terhadap kebijakan kebijakan pemerintah.
Itu kan juga berasal dari genetika PDI Perjuangan.
Kalau kita mengikuti perjalanan PDI Perjuangan ketika dalam kontestasi itu tidak berhasil.
Kita memilih berada di luar pemerintahan sehingga pemerintahan baru bisa menjalankan apa yang dijanjikan kepada rakyat.
Tetapi kan persisnya sikap partai itu belum diputuskan sampai hari ini.
Mas Hasto kan, Pak Sekjen mengatakan bahwa yang namanya politik itu baik di dalam maupun di luar pemerintahan itu.
Sama sama baik dan diperlukan untuk mengawasi pemerintah, kan kira kira seperti itu.
Mas Hanta nih ngelihatnya apa sih maksud dari pernyataannya Mas Ganjar ini yang terang-terangan bilang oposisi?
Istilah diksi oposisi atau di luar pemerintahan itu kan pada partai politik karena berada di parlemen.
Nah, kursi di parlemen itulah yang menentukan nanti pada posisi politiknya.
Nah, karena itu, tetapi yang dilakukan oleh Mas Ganjar ini, saya dua hal ya.
Pertama, beliau kan menyampaikan sikap.
Itu adalah sebagai mantan capres.
Tidak, dia seorang capres yang memiliki pengikut tentu saja.
Tapi kan nggak bisa lepas karena Mas Ganjar ini kader juga, Mas.
Yang kedua, ini bisa jadi dibaca signal.
Signal awal bahwa PDI Perjuangan bisa jadi arahnya akan sama dengan Mas Ganjar.
Jadi kalau ujungnya misalnya sikap Ganjar Pranowo sama dengan PDI Perjuangan.
Saya kira kita pantas dan patut mengapresiasi.
Karena satu, dari sisi saya kira pemerintah memang perlu diimbangi.
Demokrasi kita kalau mau sehat membutuhkan orang, membutuhkan partai dan figur figur kuat yang di luar pemerintahan untuk mengontrol.
Yang kedua, Ganjar Pranowo secara visi program itu kan memang di luarnya apa namanya tidak sama dengan Prabowo.
Mereka kerap mengkritik juga visi beda.
Karena itu memang idealnya di luar pemerintahan.
Nah, meskipun PD Perjuangan belum ada.
modal politik Mas Ganjar kalau mau maju lagi, running lagi 5 tahun ke depan.
Nah, yang kedua, Ganjar dan saya menambah dengan PDI Perjuangan, meskipun PDI belum ada keputusan, Audrey.
Memang pdi Perjuangan kan punya pengalaman rekam jejak politik tidak hanya di dalam pemerintahan.
Tapi juga di luar pemerintahan cukup kokoh, cukup konsisten ketika era Pak SBY terutama.
Sangat kuat dan posisi politiknya.
Mereka kan mendukung Pak Mas Ganjar.
Mas Ganjar kan beda dengan Prabowo.
Dengan Pak Prabowo atau karena dalam
Yang bisa saja ikut. Gimana?
Lebih kepada karena perbedaan PDIP.
Tadi yang karena beda antara Mas Ganjar.
Dalam hal visi misi ke depan melihat Indonesia.
Karena di dalamnya sendiri masih ada Pak Jokowi.
Ya, itu persis saya ingin sampaikan.
Ada titik tolak. Salah satu faktor.
Daya tolaknya di dalam pemerintahan.
Itu ada Jokowi, SBY saya tambahin.
Realitasnya kan Pak Jokowi sedang tidak baik baik.
Ibu Mega dan PD Perjuangan.
Ada di dalam pemerintahan. Mas Gibran juga kan.
Kita tahu semuanya menjadi sudah sangat.
Saya kira menjadi daya tolak.
Itu paling klop itu. Meskipun ya.
Pilihan di dalam, di luar itu hak partai.
Ditambah lagi dengan tadi DNA politiknya.
Kritik yang keras. Kita butuh kalau.
Demokrasi kita mau sehat, memang demikian.
Saya berharap apa namanya termasuk yang.
Senang sekali PD Perjuangan dan PKS.
Lebih kepada ke mana nih? Lebih karena
Dalamnya ada Pak Jokowi, ada Pak SBY di.
Kita reduksi menjadi urusan pribadi-pribadi.
Atau personal yang banyak. Tentu kita.
Melihat hal yang lebih besar, kepentingan.
Demokrasi kita ke depan gitu ya.
Harapkan dikelola ke depan, kan itu yang.
Menjadi persoalan kita, bukan ada Jokowi.
Enggak, ada SBY enggak, this nation is bigger than the.
That personal gitu loh. Jadi.
Nggak usah direduksi seperti itu. Yang
Pasti PDI Perjuangan belum mengambil.
Sikap pada saatnya akan diambil, tetapi.
Berdasarkan tadi sudah disampaikan.
Genetika, historical gitu ya, dan kemudian.
Mood, di dalam alam pikir, alam rasa PDI.
Perjuangan memang ada kemungkinan besar.
Itu mengambil peran sebagai pengimbang.
Pemerintah gitu ya. Jadi pengimbang dalam.
Artian untuk kepentingan yang lebih.
Besar gitu. Kita tahu bahwa kalau sampai.
Satu barisan, lalu yang mengkoreksi siapa?
Masa rakyat harus turun ke jalan? Apa mungkin juga dilakukan oleh partai di dalam pemerintah?
Tapi apa pun itu kami menunggu keputusan nanti dari DPP partai. Jadi harap bersabar.
Rakernas bulan Mei atau nanti pada saat
Pelantikan atau momen apa? Rakernas nanti kan pasti akan.
Membicarakan hal hal itu dari tingkat daerah gitu ya.
Masukan masukan itulah kemudian nanti.
Didalami, diolah gitu ya, dipertimbangkan.
Dipergumulkan gagasan, pemikiran, sikap, dan posisi.
Itu oleh DPP partai. Jadi ada kemungkinan.
Itu dilakukan pada saat Rakernas, ada.
Kemungkinan sesudahnya. Ya, saya kira itu.
Harus kita tunggu saja, jangan bernujum nujum.
Nanti kita jadi salah gitu ya. Karena kan.
Mendasar. Tapi kalau dari saya clue-nya.
Ibarat mobil ini kan kalau tidak ada.
Masuk jurang, Mbak. Itu kan logika sederhana.
Pertemuan antara Pak Prabowo dengan Bu Mega, Bang?
Tadi kan saya mengambil metafora ya.
Tapi soal pertemuan itu saya kira nanti.
Bisa dilihat apakah kepentingannya dalam.
Konteks bagaimana Indonesia ke depan atau.
Dalam konteks apa namanya hubungan.
Personal atau dalam konteks itu sebagai.
Bagian dari apa namanya.
Saya pribadi berpendapat sih tidak.
Tidak terlalu banyak insentif untuk kita.
Bagi pribadi ya. Kenapa? Karena memang.
Dengan tantangan yang begini besar di.
Masa yang akan datang ini ya 5 sampai 15 tahun.
Ke depan ini tentu perlu ada apa namanya.
Pihak yang atau kelompok politik ya.
Partai politik yang memang melakukan.
Peran sebagai balance of power gitu.
Cara pandang yang berbeda gitu. Saya kira itu adalah untuk kepentingan bangsa.
Mas Hanta, kalau misalnya kemarin kan.
Memang Mas Ganjar ini udah terang-terangan ya.
Dibilang oposisi begitu ya. Tapi kalau
Misalnya dilihat lagi, kan kalau dari.
Atau udah pupus nih? Ya, semuanya masih.
Ada kalau kita bicara meskipun sangat.
Kecil ya. Kalau kita lihat dari.
Kecenderungan, tendensi, dan pergerakan.
Per hari ini kan saya belum melihat tanda tanda.
Hilal mendekat ke pemerintah. Potensi sebaliknya jauh lebih besar. Misalnya.
Ketidakhadiran Mas Ganjar di KPU. Dan terakhir sebenarnya.
Sebenarnya sikap Mas Ganjar hari ini ketika dengan terang.
Mengatakan akan berada di luar pemerintahan atau beroposisi.
Kemudian masih ada proses PTWN yang dilakukan oleh.
Pd Perjuangan itu indikasi ya, tendensi yang saya kira masih.
Mengarah menjauh dari sana. Nah, tetapi pintu masuknya soal pertemuan Ibu Mega dengan
Pak Prabowo. Menurut saya itu tidak mustahil terjadi ya. Saya melihat lebih besar.
Potensi pertemuan Pak Prabowo dan Ibu Mega ketimbang Pak Jokowi dan Ibu Mega kalau kita lihat.
Perkembangan per hari ini. Dan yang mungkin terjadi, Audrey, mungkin koalisi terbatas. Kalaupun tidak
Koalisi terbatas istilahnya pasti ada lah di pertemuan kompromi. Mungkin koalisi terbatas.
Istilah saya itu entah dengan PKS, dengan PD Perjuangan, mungkin isu per isu.
Berarti presidensial club yang digagas Pak Prabowo mungkin aja batal kalau misalnya Bu Mega oposisi? Ya.
Ya, salah satu kendalanya belum tentu bisa terrealisasi dengan baik. Istilah saya tadi mungkin ada kerjasama terbatas.
Isu per isu. Kan tidak hanya soal melulu kursi menteri, tapi bisa jadi isu kelengkapan DPR.
Nah, ini kan penting, misalnya kelengkapan DPR itu ketua DPR, pimpinan komisi dan sebagainya.
Mungkin ada isu per isu kerjasama lintas partai atau lintas poros politik akan terjadi pada level itu.
Jadi tidak, kalau misalnya PD Perjuangan masuk ke dalam.
Pemerintahan lalu dapat menteri, per hari ini saya belum melihat tanda tanda itu.
Karena Ibu Mega termasuk orang yang berani dan konsisten ya.
Ketika quick count 14 Februari, cek di media saya mengatakan saya prediksi akan gabung pemerintahan.
Ketika Prabowo diprediksi menang itu satu Nasdem, dua PKB.
Saya nggak tahu. Dan saya menambahkan, saya percaya Ibu Mega lah satu-satunya yang bisa menolak godaan.
Rajuan gabung ke pemerintah. Meskipun PDIP mungkin saja gabung, tapi yang bisa menolak satu-satunya Ibu Mega.
Kenapa? Karena ya tidak terlalu terpengaruh, posisi menteri tidak terlalu penting bagi Ibu Mega.
Dan beliau sudah membuktikan dan sebagainya. Itu saya konsisten dari situ.
Meskipun PD Perjuangan ada potensi, tapi di luar PD Perjuangan kalau diajak termasuk PKS.
Saya ragu kalau mereka menolak tawaran itu.
Oke, kalau gitu Bang Deddy, kalau misalnya nanti sudah diputuskan, misalnya ujungnya adalah oposisi.
Tapi PDIP ada kemungkinan juga nggak buka kerjasamanya tapi di parlemen gitu, di DPR?
Di DPR, apa namanya, di pilkada, di semua tempat sangat dimungkinkan karena tidak ada masalah.
Antara Gerindra dengan PDI Perjuangan. PDI Perjuangan dengan Gerindra itu kan berkontestasi dalam sebuah siklus.
Kepemimpinan politik yang legal dan konstitusional gitu. Jadi tidak ada masalah dengan Gerindra kalau menurut saya.
Jadi apakah dimungkinkan dalam kebijakan yang baik PDI Perjuangan mendukung? Ya sangat mungkin.
Apakah dimungkinkan dalam perumusan APBN yang memihak pada rakyat itu dimungkinkan kerjasama?
Ya sangat mungkin gitu. Dan di banyak tempat sangat mungkin gitu ya.
Tetapi kan bedanya hanya satu di dalam pagar, satu di luar pagar, kan kira kira seperti itu.
Karena kalau masuk dalam pemerintahan diartikan sebagai mendapat kursi menteri, saya kira itu jauh panggang dari api gitu.
Jadi kita ingin melihat ini bagian dari cara kita membangun peradaban politik kita.
Kalau apa-apa semua partai politik masuk dalam pemerintahan yang sudah menang, lantas buat apa sebenarnya kita ada pemilu? Kan ini yang ditanya oleh rakyat berulang ulang.
Dan negara ini harus dijalankan dengan ada check and balance.
Saya kira penting juga, bukan berarti berkelahi atau katakanlah bersikap oposan gitu.
Karena oposan itu kan artinya memang ada cara pandang yang berbeda dalam rangka membangun bangsa.
Dan itu biasanya di negara parlementer atau dua.

Jadi sabar aja. Saya kira apa pun itu posisinya PDI Perjuangan selalu berpikir bagaimana negara ini dikelola lebih baik dari hari ke hari.
Oke, Mas Anta, kalau misalnya PDI Perjuangan benar nanti oposisi, hanya menyisakan oposisi di PDI Perjuangan atau mungkin PKS atau ada partai lain yang ikutan oposisi atau yang berani oposisi?
Potensi partai yang di beroposisi di luar pemerintah atau di luar pemerintahan.
Itu menurut saya tersisa tinggal dua.
Satu PD Perjuangan, yang kedua apa namanya PKS.
Kecuali ya PDI Perjuangan gabung ke pemerintahan.
Artinya PDI Perjuangan jadi perannya pengaruhnya lebih besar.
Membuat Partai Nasdem dan PKB posisi tawarnya menjadi turun di internal koalisi.
Tapi per hari ini yang tersisa masih PKS dan PD Perjuangan.
Sementara Nasdem dan PKB cukup terang mengatakan sudah berada di dalam pemerintahan.
Dengan komposisi seperti ini relatif ya saya kira sudah tambun ya, cukup besar.
Sudah di angka 72% yang di dalam pemerintahan.
Tersisa sekitar 28% PDB dan PKS.
Jadi karena itu dua hal.
Pesan kepada pihak Pak Prabowo tentu untuk menahan.
Jangan sampai mengajak semua kandidat dalam pemerintahan demi demokrasi kita tetap tegak.
Juga kita berharap PD Perjuangan atau PKS atau partai apa pun.
Ada yang tidak kalah mulianya berada di luar pemerintahan.
Sama sama mengawal konstitusi.
Menjalankan amanah rakyat dengan sebaik baiknya.
Kalau itu yang terjadi adalah potensi kolutif.
Yang dibutuhkan sama-sama saling mengimbangi.
Namanya demokrasi presidensial yang efektif.
Mudah mudahan itu yang terjadi ke depan.